Rekor miniatur tiga dimensi terbesar, inilah prestasi yang ingin dicapai PT Kereta Api Indonesia.
Saat melakukan pembuatan miniatur lokomotif tua tiga dimensi terbesar di Indonesia bahkan dunia.
Dalam pembuatan miniatur lokomotif yang bertempat di Stasiun Tawang Semarang,
Pihak PT Kereta Api Indonesia menggandeng komunitas pecinta kereta.
Yang tergabung dalam Indonesia Railway Preservation Society atau IRPS.
Tujuan kita juga selain ekspor juga adalah edukasi, edukasi ke penumpang bahwa dulu kita punya lokomotif besar.
Yang ada di Indonesia ya mungkin setidaknya dengan cara menghargainya atau mempreservasinya adalah membuat miniaturnya.
Hasil pembuatan miniatur lokomotif tua ini diharapkan menjadi barang yang berkualitas tinggi.
Karena semua proses percetakan menggunakan alat cetak atau printer tiga dimensi berjumlah 35 unit.
filamen plastik satu ratus tujuh puluh dua
Kilo dan beberapa material lainnya.
Karena mengambil skala 1:4, maka miniatur lokomotif tua ini ditargetkan dapat menembus rekor Indonesia.
Bahkan dunia sebagai miniatur lokomotif terbesar.
Membuat miniatur lokomotif uap, ya, DD 52 nomornya.
DD52 itu didatangkan dulu dari Belanda dan Jerman ya, tahun 19.
1925. Nah, kemudian beroperasi sampai tahun
1970. 1970 udah nggak dipakai.
Dan saat ini karena tidak ada, maka dari teman-teman RPS dalam rangka ulang tahun ini membuat.
Pengerjaan miniatur lokomotif yang dimulai sejak 7 Juni ini ditargetkan dapat dikerjakan selama 14 hari.
Dan akan langsung dinilai oleh Museum Rekor Indonesia atau MURI.
Tim Liputan CNN Indonesia.